Mengumumkan tentang status FPI atau Front Pembela Islam sebagai organisasi.
Untuk mengumumkan ini, pemerintah hadir 10 pejabat yang terkait dengan ini semua.
Pertama, saya sebagai Menko Polhukam.
Lalu di sebelah kanan saya ada Profesor Dr. Andes Haji Muhammad Tito Karnavian, Menteri Dalam Negeri.
Mungkin lebih bagus Pak ketika sebut namanya, maskernya dibuka 3 detik.
Biar kelihatan asli, jangan-jangan diwakili, kita tidak tahu juga.
Berikutnya di sebelah kiri.
Saya hadir Bapak Kepala BIN, Bapak Budi Gunawan.
Profesor Budi Gunawan.
Kemudian ada Menkumham, Profesor Dr. Yasona Hamonangan Lauli.
Kemudian Bapak Menkominfo Johnny Plate.
Kemudian ada Bapak Jaksa Agung.
Republik Indonesia Dr. ST Burhanuddin, Pak Burhanuddin.
Kemudian ada Panglima TNI, Marskal TNI Hadi Cahyanto.
Kemudian Bapak Kapolri, Jenderal Polisi Dr. Andes Idham Aziz MSI.
Kemudian Kepala KSP Jenderal Purnawirawan Dr. Haji Moeldoko SIP.
Kemudian ada Kepala BNPT.
Badan Nasional Penanggulangan Terorisme, Bapak Komjen Polisi Dr. Dr. Andes Boy Rafli Amar.
Kemudian ada Kepala PPATK, Dr. Dian Ediana Rai.
Lalu di sini juga kita didampingi nanti oleh Pak Wamenkumham yang akan membacakan keputusan.
Saya ingin menyampaikan hal-hal sebagai berikut.
Bahwa FPI sejak tanggal 21 Juni tahun
dua puluh juni tahun dua ribu sembilan belas
Secara de jure telah bubar sebagai ormas.
Tetapi sebagai organisasi.
FPI tetap melakukan aktivitas yang
Melanggar ketertiban dan keamanan.
Dan bertentangan dengan hukum.
Seperti tindak kekerasan.
Sweeping atau rahasia secara sepihak.
Provokasi, dan sebagainya.
Berdasar peraturan perundang-undangan.
Dan sesuai dengan putusan MK.
Tertanggal 23 Desember tahun 2000.
Pemerintah melarang aktivitas FPI.
Dan akan menghentikan setiap kegiatan yang dilakukan FPI.
Karena FPI tidak lagi mempunyai legal standing.
Baik sebagai ormas.
Maupun.
Sebagai organisasi biasa.
Jadi dengan adanya larangan ini tidak punya legal standing.
Kepada aparat-aparat pemerintah.
Pusat dan daerah.
Kalau ada sebuah organisasi mengatasnamakan FPI.
Itu dianggap tidak ada dan harus ditolak.
Karena legal standingnya tidak ada.
Terhitung hari ini.
Empat.
Pelanggaran kegiatan FPI ini.
Dituangkan di dalam keputusan bersama.
Pejabat tertinggi di kementerian dan lembaga.
Menteri Dalam Negeri.
Menteri Hukum dan HAM.
Dan Kepala BNPB.